Tujuh orang meninggal akibat kecelakaan tunggal bus PO Rosalia Indah.
Di kilometer 370A ruas tol Batang Semarang.
Bus berpenumpang 34 orang, satu sopir dan satu kondektur.
Masuk ke parit sepanjang 200 meter Kamis pagi.
Selain 7 korban meninggal, sedikitnya 15 orang menderita luka ringan.
Sedangkan yang dinyatakan selamat ada 12 orang.
Usai kejadian, sopir bus saat ini dimintai keterangan.
Dan menurut Kakorlantas Polri, tidak ditemukan jejak pengereman di lokasi.
Namun fakta di lapangan, di TKP ini belum ditemukan jejak rem, ya. Kemudian.
Kecelakaan bus Rosalia Indah di Batang, Jawa Tengah.
Menambah daftar kecelakaan mudik Lebaran 2022.
Menurut data Divisi Humas Polri, hingga Selasa 9 April 2022.
Data kecelakaan lalu lintas selama mudik terjadi 301 kasus.
Kejadian 26 orang dilaporkan meninggal dunia, 430 korban luka-luka.
Polri memprediksi kerugian akibat kecelakaan saat mudik Lebaran.
Mencapai Rp659,5 juta.
Saat ini, saudara, para korban mendapatkan penanganan.
Di Rumah Sakit Islam Muhammadiyah Kendal.
Perkembangan terkini kasus kecelakaan bus Rosalia Indah.
Di Tol Batang Semarang dilaporkan oleh jurnalis Kompas TV ada
Handoko di Kendal, Jawa Tengah.
Jadi tadi ada jenazah yang belum teridentifikasi.
Bagaimana perkembangannya sampai dengan saat ini?
Termasuk juga kondisi korban yang mengalami luka ringan ini seperti apa?
Ya, Niluh, dapat kami laporkan bahwa saat ini kondisi korban yang meninggal.
Ada 7 jenazah dan ketujuh itu ada 6 yang sudah teridentifikasi.
Sebagaimana yang sudah disampaikan Bapak Kapolres.
KBP Nur Cahyo pada sore tadi.
Namun ada satu yang belum teridentifikasi karena mungkin dari pihak keluarga yang belum datang ke rumah sakit.
Dapat kami laporkan bahwa sekitar pukul 5 sore tadi.
Ada satu korban meninggal dunia yang sudah diserah terimakan kepada keluarga.
Korban tersebut adalah korban meninggal berinisial S.
Berinisial S dengan usia masih 1 tahun.
Dengan jenis kelamin perempuan.
Baik, Rifai, kalau untuk kondisi yang luka seperti apa saat ini?
Untuk kondisi luka awalnya memang data awal terdapat 17.
Namun dari keterangan terbaru dari pihak rumah sakit ternyata ada 20.
Sehingga ada penambahan 3 korban terluka.
Dari 20 tersebut ada satu korban yang terluka.
Kemudian selebihnya itu mengalami patah tulang ada 3.
Dan selebihnya mengalami luka ringan.
Namun dapat kami tambahkan.
Sopir bus yang berinisial J juga dirawat di rumah sakit tempat.
Dan dia mengalami luka ringan.
Dan saat ini pada sekitar jam 5 tadi juga.
Sudah dibawa aparat kepolisian.
Kemungkinan dibawa ke Mapolres Batang untuk pemeriksaan awal.
Baik, Rifai, ini kan sopir bus sementara dalam pemeriksaan ya.
Ya, terkait dengan pemeriksaan terhadap sopir bus,
Sudah adakah informasi hasilnya seperti apa?
Tadi ketika press conference bersama Kapolres Batang.
Ketika ditanya terkait status sopir bus naas tersebut, ya.
Pihak kepolisian masih belum bisa memberikan keterangan.
Kapolres beralasan bahwa.
Saat ini yang masih difokuskan pada penanganan korban.
Baik, Rifai Handoko, terima kasih atas informasi.